Selain Sungai Mahakam, Samarinda juga memiliki destinasi wisata budaya yang menarik untuk ditelusuri.
Salah satunya adalah Rumah Lamin, rumah panggung khas suku Dayak.
Ada pula sajian kuliner khas warisan Kutai, yaitu nasi bakepor dan genceruan.
Informasi ini akan sekaligus menutup redaksi CNN Indonesia siang kali ini.
Saya Ratu Nabila, selamat siang dan sampai jumpa.
Siang ini saya mengunjungi rumah tradisional suku Dayak Kenyah, yaitu Rumah Lamin.
Yang berada di Desa Pampang, Samarinda, Kalimantan Timur.
Rumah Lamin ini merupakan rumah panggung yang berukuran sekitar 240 meter persegi.
Rumah Lamin memiliki detail khas dan makna di setiap sudutnya.
Ciri-ciri apa yang kita akan tonjolkan di dalam.
Ukiran-ukirannya seperti ukiran begini. Nah, ini ciri-ciri daripada Dayak Kenyah.

Ciri-cirinya adalah warna-warni, dia mengambil ciri-ciri yang dari bentuk pakis.
Disebut kalung paku.
Nah, paku ini menggambarkan kehidupan masyarakat Dayak Kenyah yang tinggal di tepian-tepian sungai.
Tiap Minggu siang.
Di Lamin Adat Pemong Tawai rutin mengadakan pertunjukan tarian adat khas Dayak Kenyah.
Aliran suara sape mengiringi tarian persahabatan atau kanjet lasan yang dibawakan oleh dua orang perempuan.
Tarian ini menjadi simbol keramahan warga desa Pampang kepada pengunjung.
Yang datang. Ada pula tari Ajai Pilih, tarian yang menggambarkan perjuangan serta simbol keberanian.
Juga tari Bangen Tawai yang dibawakan oleh ibu-ibu warga setempat.
Selanjutnya adalah tari anyam tali.
Dengan bantuan tali vertikal, pengunjung dapat berpartisipasi menari sambil membentuk simpul.
Tarian ini menggambarkan rasa persatuan dan persaudaraan di antara masyarakat dan pengunjung yang datang.
Ini namanya tari anyam tali.
Jadi salah satu tarian yang bisa kita ikuti di Desa Pampang di Samarinda.
Ini seru karena banyak banget pengunjung yang datang di sini bisa ikut nari.
Walaupun sebenarnya harus dipandu juga sama kakaknya di belakang.
Yang tidak kalah menarik adalah tari Pampaga.
Tari ini identik dengan irama hentakan bambu.
Masyarakat Dayak Kenyah kerap melakukan tradisi ini pada masa bercocok tanam sebagai cara membasmi hama tanaman.
Pengunjung juga bisa turut serta dalam tarian Pampaga ini.
Namun, penari harus konsentrasi dengan gerakan bambu.
Jika salah melangkah, maka kaki bisa terjepit di antara bambu tersebut.
Satu, dua, tiga, empat.
Sambil mengenakan baju tradisional sape kancet dan taa, saya mencoba belajar menari khas Dayak Kenyah.
Oh, terakhirnya gimana?
Itu salah satu tarian yang dipertunjukkan di desa atau kelurahan budaya Pampang yang ada di Kota Samarinda.
Jadi tadi nama Thailandnya apa?
Bunga dari tarian Enggang.
Oke, bunga dari tarian enggang.
Jadi setiap hari Minggu masyarakat ataupun wisatawan bisa berkunjung ke sini dan juga mencoba pakaian, ikut menari, foto-foto, dan juga melihat pertunjukan tarian.
Selain adat Dayak, Kalimantan Timur juga kaya akan warisan budaya Kutai.
Salah satunya makanan yang bernama nasi bekepot.
Merupakan olahan nasi yang dimasak dengan panci kecil serupa dengan proses pembuatan nasi lewat.
Paduan rasa bumbu rempah, daun kemangi, ikan asin kering, serta perasan jeruk nipis menjadi satu dalam olahan nasi khas ini.
Saat itu ya, memang kerajaan kan dominan.
Jadi makanan-makanan seperti itu disajikan pas saat-saat ada acara kerajaan lah ya.
Acara kerajaan misalnya harus menyajikan ke tamu-tamunya.
Makanya mereka membuat makanan-makanan khas yang berbeda.
Seperti nasi bekepor itu.
Satu lagi makanan khas Kutai yaitu genceruan.
Hidangan ini terdiri dari olahan ikan gabus bakar yang disiram dengan bumbu sambal goreng pedas.
Ini kalau nasi bekepor memang mirip banget prosesnya itu seperti nasi liwet ya Bu ya.
Tapi yang dominan ini.
Nasinya lunak dan rasanya seger karena dikasih tadi pakai lemon, terus wangi kemangi.
Plus ada asin-asinnya karena memang ada ikan asin.
Jadi rasanya lengkap.
Ditambah dengan gence haruan. Gence haruan ini apa Ibu?
Dan pas banget dikasih di atas bumbu ini daging ikan haruan.
Aduh, makan banyak nih kalau gini ceritanya nih, Bu.
Indrayani Laksmi, Nugrah Endrianto,
Samarinda, Kalimantan Timur.